Pernyataan Presiden Prancis Emmanuel Macron memantik aksi kecaman dan juga unjuk rasa di berbagai belahan dunia.
Pernyataan Macron yang menyatakan Islam dalam krisis di seluruh dunia dianggap melukai umat Islam.
Unjuk rasa hingga aksi boikot barang-barang yang merupakan produk Perancis terjadi di berbagai kota termasuk Indonesia.
Lalu bagaimana sebaiknya masyarakat kita menyikapi pernyataan Presiden Macron?
Kita akan berbincang dengan Ketua PBNU Kiai Haji Marsudi Suhud.
Pak Marsudi, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Marsudi, PBNU telah menyatakan mengecam apa yang disampaikan oleh Presiden Macron.
Ada beberapa statement yang kemudian dianggap menghina Islam, melukai perasaan umat Islam.
Bagaimana kemudian Anda melihat potensi dampak yang ditimbulkan akibat pernyataan Presiden Macron ini?
Ya, potensi atau dampak yang disampaikan karena karikatur Nabi besar Muhammad SAW.
Dan juga atas statement Presiden Perancis, yaitu Presiden Macron.
Itu pasti melukai terhadap perasaan umat Islam sedunia.
Karena melukai ini akan ada pasti hal-hal yang memang tidak diharapkan oleh Perancis.
Seperti halnya terjadi di beberapa negara.
Yaitu tentang boikot tidak membeli barang-barang produksi terjadi.
Nah, yang sedemikian ini sesungguhnya kalau kita sederhanakan.
Ini di Perancis ini namanya mencaci maki itu masih dianggap kategori bebas mengeluarkan.
Kalau cacimaki itu sebagai hate speech.
Tapi itu termasuk kategori kebebasan mengeluarkan pendapat.
Atau bahasa lainnya adalah huriyah ibda'i ar-ra'yi.
Nah, freedom of speech yang semacam di Perancis ini.
Itu kan sesungguhnya merupakan cacian.
Atau makian atau hal-hal yang tidak terpuji menurut ajaran agama mana saja.
Cacian makian ini tidak termasuk dalam jerat hukum di sana.
Karena di sana itu termasuk kebebasan menyampaikan pendapat.
Jadi kalau itu digambarkan seperti ini.
Ada orang punya anak.
Dan orang lain punya anak namanya Marconi misalnya.
Nah, si Marconi itu mencacimaki Muhammad.
Dan Muhammad kemudian menempeleng Marconi.
Lalu apa yang harus dilakukan kepada kedua orang tua itu?
Ketika ada terjadi demikian,
Kalau orang tuanya kemudian ikut kepada anaknya.
Itulah yang terjadi sekarang ini.
Seperti Presiden Perancis.
Dua-duanya itulah yang harus disampaikan.
Untuk jangan sampai melakukan mencacimaki.
Dan juga jangan sampai menempeleng kepada orang.
Mencacimaki memang itu adalah freedom of speech di sana.
Walaupun kalau di Indonesia.

Caci maki itu ada hukumnya di sini.
Sementara menempeleng atau berbuat kekerasan di sana.
Itu jerat hukum.
Nah, ketika demikian,
Maka tidak akan pernah berhenti nanti ketika sebuah negara.
Mencacimaki, mengolok-olok, menjelekan orang.
Itu dianggap sebagai freedom of speech.
Atau kebebasan mengemukakan pendapat.
Nah, ketika terjadi sedemikian ini,
Yang harus dilakukan oleh orang tua mestinya.
Mengajari kepada anaknya untuk tidak saling caci memaki.
Dan tidak pula menempeleng orang lain.
Itu yang diajarkan.
Jadi kalau kemudian.
Setelah dicacimaki kemudian berantem ada nempelengnya.
Kemudian yang nempeleng itu dituduh hardliner.
Atau dituduh bahkan teroris.
Nah, yang semacam inilah yang tidak akan pernah berhenti.
Ketika nanti akan terjadi sekarang semacam ini.
Mungkin pada ke depannya lagi akan bisa terjadi lagi.
Jika tadi Anda mengatakan dampaknya saat ini memang
Aksi boikot produk Prancis sudah berlangsung di beberapa negara.
Termasuk juga unjuk rasa di Indonesia.
Juga informasi kemungkinan akan ada unjuk rasa di kedutaan Perancis pada pekan depan.
Tapi kita sambil melihat nanti bagaimana perkembangannya.
Bagaimana kemudian Pak Kiai melihat kondisi saat ini?
Bagaimana kemudian masyarakat harus menyikapi situasi saat ini?
Untuk menyikapi situasi semacam ini,
Yang tadi saya gambarkan.
Kayak orang Muhammad atau punya anak Muhammad dan Marconi.
Ya, kita bisa dan memang dijamin oleh undang-undang.
Untuk kita menyampaikan pendapat kita.
Melalui sikap sikap kita.
Atau melalui unjuk rasa.
Untuk disampaikan karena itu pun di sana.
Dijamin oleh undang-undang yang masih dianggap.
Itu adalah kebebasan.
Nah, ketika demikian yang terpenting.
Ketika kita akan menyampaikan pendapat.
Dan akan menyampaikan unjuk rasa.
Atau apa pun namanya.
Yang penting disampaikan dengan cara damai.
Atau dengan yang mencerminkan akhlak yang.
Yang ini juga akan dilakukan di negara negara kita sendiri.
Jangan sampai merusak.
Dan jangan sampai melanggar pada hukum.
Itu intinya itulah.
Aspirasi-aspirasi semacam ini.
Sesungguhnya pemerintah pun sudah melaksanakan.
Dan melakukan aspirasi Indonesia kepada pemerintah Perancis.
Presiden sudah menyampaikan.
Menteri Luar Negeri juga sudah menyampaikan.
Harapan ini ya tetap saja kita sampaikan.
Tapi jangan sampai kita melakukan hal-hal.
Di luar koridor hukum.
Baik, PBNU sendiri meminta.
Apa kepada pemerintah?
Tadi secara resmi Presiden Jokowi sudah menyampaikan sikap Indonesia.
Mengecam keras apa saja statement yang sudah disampaikan.
Bagaimana Pak Marsudi melihat ini?
Apa langkah lebih tegas yang harus dilakukan pemerintah?
Menyampaikan kepada pemerintah.
Dari kemarin statement-statement PBNU secara terbuka pun disampaikan.
Meminta kepada pemerintah.
Untuk turut serta menyampaikan.
Aspirasi aspirasi bangsa Indonesia yang mayoritas muslim ini.
Untuk disampaikan kepada pemerintah Perancis.
Yang agar supaya jangan sampai terulang lagi bahwa.
Perbuatan membuat karikatur.
Yang intinya adalah bisa.
Itu diartikan mencacimaki atau ketidaksenangan terhadap agama Islam.
Jangan sampai terulang.
Karena itu terus-menerus akan menjadi pemicu.
Akan menjadi hal-hal yang terus mengakibatkan bisa hubungan satu negara.
Dengan lain menjadi kurang.

Di sisi lain ada kekhawatiran bahwa isu ini akan menjadi bola liar.
Bahwa meskipun kita sepakat tadi Pak Marsudi mengatakan.
Penyampaian pendapat harus dilakukan dalam koridor hukum yang tepat.
Sehingga pesan-pesan itu tersampaikan juga dengan tepat.
Apakah ada potensi arah ke sana?
Bagaimana kemudian keteladanan Nabi pada saat dulu berdakwah.
Dan kemudian mendapatkan gangguan dari pihak-pihak yang tidak senang.
Dengan apa yang dilakukan Nabi.
Itu juga menjadi keteladanan yang bisa dilakukan.
Masyarakat dalam menghadapi situasi saat ini?
Ya memang intinya bahwa begini.
Jangan sampai kita terpancing ketika dia mencacimaki kita.
Kemudian kita berbuat yang sama mencacimaki mereka.
Atau bahkan berbuat yang melebihi dari mereka.
Cacimakinya mereka itu masih dianggap kebebasan mengemukakan pendapat.
Sementara kita melakukan kekerasan.
Tuduh kita sebagai headliner.
Atau bahkan itu tuduhan teroris demi.
Padahal agama mengajarkan untuk menjadi teroris.
Ajaran Islam itu sendiri ketika terjadi demikian.
Khudil afwa wa'mur urfi wa jahili. Kalau kita
Mampu untuk melakukan tasamuh.
Dan itu diajarkan oleh Rasulullah.
Ketika Rasulullah diludahi oleh orang pun,
Tidak membalas meludahi.
Tapi namanya chatting saja.
Keinjek itu ya tetap saja ngulet.
Karena manusia ya tetap manusiawi.
Nah, yang diharapkan orang itu harus ada toleransi, toleransi, toleransi.
Itu jangan hanya satu pihak.
Kemudian ada namanya anak namanya Muhammad itu menempeleng.
Itu orang tua harus menyampaikan yang disuruh toleransi.
Ya dua-duanya, jangan sampai juga mencacimaki.
Juga jangan sampai berbuat kekerasan.
Itu intinya di situ.
Satu saja yang disuruh toleransi.
Yaitu yang melakukan sebuah kekerasan.
Walaupun kekerasan itu tidak semua diajar.
Apa seluruh mengajarkan untuk melakukan sebuah kekerasan.
Ketika terjadi kekerasan pula.
Sikap yang paling baik dan sikap yang paling utama adalah memberikan ampunan.
Itulah yang disebut toleransi.
Yang disebut tasamuh itu.
Al-afu wa tajawuz an akhta'il akharin.
Yang disebut toleransi.
Itu adalah memberikan maaf.
Maaf yang melebihi daripada kesalahannya.
Daripada kita konsentrasi atas kesalahannya.
Tapi secara manusiawi.
Tadi saya sampaikan.
Cacing keinjek saja.
Itulah, itu intinya.
Namun memberi maaf dan memperlakukan perilaku yang lebih baik.
Kita harus berpaling daripada orang yang
Belum paham, belum tahu, alias bodoh.
Jangan sampai kita melakukan kebodohan yang lain.
Seperti yang mereka lakukan.
Nanti kita akan kejebur dan kejeblos.
Atas hal-hal yang tidak baik.
Kalau kita melakukan balasan dengan
Dengan secara yang bodoh juga.
Sebagai penutup Pak Kiai,
Sebagai negara dengan umat Muslim.
Terbesar di dunia.
Kontribusi pemerintah Indonesia.
Bisa menggaungkan Islam yang damai.
Anggapan-anggapan dan statement yang disampaikan Presiden Macron mengenai
Mengaitkan terorisme dengan Islam.
Ya, saya terima kasih dengan Presiden Jokowi.
Saya juga terima kasih kepada Menteri Luar Negeri.
Yang telah langsung menyampaikan aspirasi bangsa Indonesia.
Yang perlu harus kita ingat bersama-sama.
Yang bertoleransi adalah dari dua arah.
Kalau sudah terjadi semacam ini.
Itu la yumkinu li syai'in ayyaj'ala zulma adilan illa tasamuh.
Bahwa kedoliman yang dilakukan oleh salah satu pihak tadi.
Menjadi sesuatu yang dianggap adil.
Mempunyai tasamuh.
Yang biasa mencaci maki.
Ya mau berhenti gitu.
Tidak mencacimaki terus.
Dan yang biasa, yang misalnya kita yang terpancing.
Kita jangan sampai terpancing lagi.
Inti ajaran agama Islam.
Memang yang terbaik.
Kalau kita tetap harus di.
Ingin menyampaikan pendapatnya.
Itu dijamin oleh undang-undang.
Yang penting jangan sampai merusak.
Nah, tapi kalau di pihak Perancis,
Yang terus-menerus tidak akan berhenti semacam ini.
Karena menganggap bahwa.
Semacam itu adalah kebebasan.
Nggak pernah berhenti nanti akan kayak gitu.
Artinya kita harus tetap bersuara.
Catatan dari Pak Kiai harus tetap berada di ranah hukum.
Protes silakan disampaikan.
Kecaman silakan disampaikan.
Tapi dilakukan dengan cara yang benar.
Karena Islam adalah damai.
Sehingga kita tidak perlu melakukan hal-hal yang kontra dengan hal itu.
Pak Kiai, terima kasih sudah berbincang bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.